Menemukan sekitar 1.000 video porno artis dan 2.000 file foto asli artis dan model.
Setelah mengolah data digital forensik dari telepon genggam milik muncikari S.
Meski sudah menemukan foto dan video para artis serta model yang diduga terlibat prostitusi online,
Polisi masih memastikan asal video dan foto tersebut.
Polda Jawa Timur memastikan masih banyak data digital forensik.
Dari empat tersangka muncikari yang belum digali.
Untuk mendalami kasus ini, Polda Jatim mengagendakan pemeriksaan secara maraton.
Terhadap empat artis Senin pekan depan.
Pemanggilan keempat artis sebagai saksi merupakan panggilan kedua.
Karena sebelumnya mereka tidak memenuhi panggilan penyidik. Untuk menyaksikan